Terinspirasi film Avengers yang sedang booming di dunia.
Seorang komikus asal Surabaya membuat karakter tokoh-tokoh film Avengers Infinity Wars.
Dalam bentuk wayang kulit.
Berkat kepiawaiannya, nama Is Yuniarto kini terkenal.
Setelah bertemu sutradara Joe Russo serta aktor Karen Gillan.
Film Avengers Infinity Wars yang tengah merajalela di dunia perfilman Indonesia.
Rupanya memiliki sisi berbeda dari seorang komikus asal Surabaya.
Ya, Is Yuniarto, warga Jalan Krukah Selatan, Surabaya.
Belakangan menjadi perbincangan publik setelah bertemu dengan sutradara film Avengers Infinity Wars.
Dalam pertemuan di Singapura itu,
Dirinya sempat memberikan poster Avengers Infinity Wars.
Dan karakter Doctor Strange serta Nebula dalam versi wayang kulitnya.
Wayang kulit Avengers buatannya ini sengaja dibuat setelah Is Yuniarto.
Diajak kerjasama oleh Walt Disney Indonesia.
Untuk membuat Avengers dalam versi pewayangan.
Meski tak kerjasama dalam bentuk uang.
Ia tetap tak ingin melewatkan kesempatan.
Untuk memperkenalkan kekayaan budaya Indonesia.
Kepada para dunia.

Berbekal ide desain sejumlah karakter film Avengers itu.
Dirinya meminta bantuan seorang perajin wayang di Solo, Jawa Tengah.
Untuk membuatkan karakter Avengers versi pewayangan.
Kerja kerasnya pun tak sia-sia.
Sejumlah tokoh film Avengers buatannya disambut positif.
Oleh dua aktor, Benedict dan Gillan.
Is Yuniarto menjelaskan bahwa wayang tradisi Indonesia.
Sebagai medium bercerita tentang kepahlawanan dan perang.
Serupa dengan Avengers.
Tentu senang sekali bahwa saya ada kesempatan.
Untuk memberikan langsung wayang kulit berbentuk Avengers ini.
Langsung kepada aktornya.
Mereka sangat senang sekali dan sangat antusias.
Terhadap wayang kulit dari Indonesia.
Is Yuniarto sendiri merupakan komikus.
Yang memadukan cerita daerah dengan gambar-gambar modern.
Seperti komik asal Jepang.
Sehingga lebih mudah dicerna pembacanya.
Ia berharap wayang budaya Indonesia.
Semakin terkenal dengan hadirnya gambar tokoh-tokoh superhero.